Masyarakat dihebohkan dengan beredarnya video seorang bocah perempuan di dunia maya yang sedang menonton video mesum.
Mirisnya, dalam video berdurasi sekitar 1 menit ini, tampak seorang ibu yang diduga orang tuanya sendiri berada di samping sang anak.
Inilah video berdurasi sekitar 1 menit yang sedang ramai diperbincangkan.
Video ini memperlihatkan anak yang sedang asik menonton video mesum.
Namun mirisnya, di sebelah sang anak ada seorang wanita dewasa yang diduga sang ibu dari bocah tersebut yang tampak tidak mengetahui apa yang sedang ditontonnya.
Komisi Perlindungan Anak Indonesia (KPAI) pun menyayangkan kejadian ini.
Mereka juga menyayangkan perekam gambar yang justru menyebarkannya karena bisa merugikan sang anak.
Orang tua sangat kita sayangkan juga gitu, menyimpan video-video atau foto-foto yang tidak layak oleh anak.
Apalagi HP atau gawai yang di apa.
Diakses oleh anak ini mungkin sudah biasa ya.
Nah, sehingga kita berharap seharusnya orang tua tidak menyimpan video-video atau foto seperti itu.
Kita mohon kepada publik untuk tidak memviralkan ini karena stigma yang muncul terhadap keluarga luar biasa.
Kemudian kepada anak nanti kita khawatir muncul lagi bully di lingkungan masyarakatnya.
Hingga kini belum ada kepastian tempat atau lokasi dalam video yang sudah beredar viral ini.
Namun Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Argo Yuwono, yang dikutip dari detik.com menyatakan,
Akan melakukan penyelidikan dan penelusuran atas beredarnya video ini.
Meski ponsel atau internet memiliki sistem pengamanan, namun tetap saja.
Perhatian, pendampingan, dan pengawasan orang tua menjadi hal yang utama.